Inilah penganiayaan yang dilakukan sejumlah orang di halaman Balai Desa Sumurber, Kecamatan Panceng, Gresik, Jawa Timur.
Tidak hanya dipukuli dan ditendang, tubuh pria parubaya yang diketahui bernama Suhud ini juga dilumuri kotoran sapi.
Aksi tidak terpuji itu terjadi pada 22 Januari lalu di halaman balai desa setempat.
Akibatnya, rekaman persekusi ini sontak menjadi viral setelah diunggah ke media sosial.
Aksi para pelaku yang diduga warga desa yang sama dengan korban dilakukan lantaran pria itu sering membuat onar.
Sementara itu, Suhud sendiri pernah ditahan akibat melempari Mapolsek Panceng dengan kotoran sapi 3 tahun lalu.
Aksi nekat Suhud ini ketika menuntut keadilan anaknya yang mengalami tindak kekerasan atas dugaan pencurian HP.
Buntut dari persekusi itu, Rabu siang ratusan
Warga memblokade jalan dan menggelar aksi di depan Mapolsek Panceng.
Diduga warga tidak terima dengan upaya Suhud yang melaporkan sejumlah para pelaku persekusi.
Kapolsek Panceng AKP Didik Haryanto mengatakan.
Kasus persekusi yang dialami Suhud sudah dilimpahkan ke Polres Lamongan.
kepada pemerintah pemerintah di jawa timur mencari penyelesaian terkait kemampuan yang ditanyakan
Kemudian warga Sumurber bisa menerima dan kembali ke desanya.
Akibat aksi warga ini, jalur Pantura Daendels Gresik sempat mengalami kemacetan sepanjang 3 km selama lebih dari 1 jam.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.